Suasana haru menyelimuti pemakaman salah satu korban tsunami Selat Sunda.
Atas nama Tia Dwi Ardianti Nugraha di Bekasi, Jawa Barat, Senin siang.
Tia merupakan finalis Nona Jakarta Timur tahun 2000.
Saat kejadian, korban sedang membantu rekannya yang bekerja di event organizer.
Dalam acara Gathering PLN di Tanjung Lesung. Tangis kesedihan mengiringi.
Untuk membantu temannya yang bekerja pada event organizer yang sedang menggarap acara gathering PLN.
yang menghadirkan grup band tujuh belas
Tia itu baik banget. Dia selalu menghidupkan suasana di antara teman-temannya.
Dia salah satu orang yang gak pernah berpikiran buruk soal orang lain.
Dia selalu dalam kondisi seburuk apa pun, dia selalu ngebuat kita ketawa aja gitu, Mbak.
Lucu gitu orangnya.
Sementara ayah korban mengaku sempat melarang kepergian Tia ke Tanjung Lesung.
Mengingatkan, Pak, ini kondisi lagi kurang bersahabat.
Hari dia mengajukan ke saya.
Baru sehari sebelum keberangkatan.
Pak, boleh atau enggak? Saya pertimbangkan namanya ke anak ya.
Saya konsultasi sama istri, ibunya.
Kalau papa sih bilang.
Tia Dwi Ardianti Nugraha, warga Kemang Pratama, Bekasi.
Merupakan putri kedua dari tiga bersaudara, pasangan Ade Nugraha dan Ibu Tini Kartini.
Ia merupakan lulusan Fakultas Hukum Universitas Padjadjaran tahun 2003.
Di mata rekan-rekannya, finalis None Jakarta Timur tahun 2017 tersebut.
Merupakan sosok yang periang dan positif.
Dedy Beben, Bekasi.